Perkembangan industri pertahanan dalam negeri memang bisa membuat bangga.
Berbagai persenjataan mulai dari tank, panzer, hingga senapan serbu sudah bisa diproduksi di dalam negeri.
Bukan hanya perusahaan milik negara atau BUMN, sejumlah perusahaan swasta juga sudah bisa membuat berbagai alutsista dengan kualitas baik.
Siapa sangka, berbagai senapan ini diproduksi di Bekasi, Jawa Barat.
Kualitas dan penampilannya tak kalah dibanding buatan luar negeri.
Bahkan tingkat kandungan lokalnya sudah sekitar 80%. Kalau dengan apa yang sudah dilitbangkan itu, saya tidak ragu kalau senjata ini.
Juga berkualitas senjata impor, karena apa yang dilakukan dalam waktu yang sudah kita tembakkan di Litbangade itu kalau senjata yang tidak mempunyai kualitas tinggi.
Bilang itu tidak akan lulus Litbang AD-nya. Ada juga seragam tempur yang didesain oleh anak bangsa.
Seragam ini bukan hanya bisa membuat prajurit tak kasat mata, tapi juga tidak terlihat melalui pandangan inframerah.
Untuk terjun dalam industri pertahanan swasta memang perlu keberanian atau kenekatan.
Pasalnya, pasar atau market hasil produksi mereka hanya satu, yaitu negara Republik Indonesia.
Karena itu, para pelaku industri pertahanan swasta sangat berharap produk mereka bisa dipesan oleh pemerintah.
Kalau Bapak lihat di sini, produksi-produksi kami itu kalau dilihat dari TKDN.
Yang mana sebagai tolak ukur industri pertahanan dalam negeri, kami sudah sangat tinggi.
Ada juga beberapa teman-teman yang sudah mempunyai TKN ini.
Sebagian kecil lah, tapi harus ada agar kami tetap bisa bertahan.
Undang-Undang Cipta Kerja yang baru memang memungkinkan pihak swasta membangun industri pertahanan.
Bukan hanya sebagai industri pendukung, tapi juga sebagai produsen utama.
Izin untuk berusaha serta investasi di bidang industri pertahanan pun dipermudah.
Kita sekarang membuka untuk swasta boleh ikut dalam industri pertahanan.
Dengan adanya Undang-Undang Cipta Kerja yang baru, Undang-Undang Cipta Kerja yang baru itu memberikan peluang yang sama.
Baik itu BUMN dan BUMS untuk bisa.
Bertindak sebagai lead integrator.
Mulai tier 4, 2, 3, 1 itu boleh sekarang.
Jadi intinya adalah bahwa KKIP itu berkewajiban juga untuk bisa melaksanakan ya tadi membina tentang industri pertahanan itu.
Baik itu BUMN maupun BUMS.
Karena Undang-Undang Cipta Kerja yang baru ini semua diberikan kesempatan yang sama.
Namun harus diakui, peran industri pertahanan swasta masih minim.
Padahal jumlah industri pertahanan swasta aktif lebih dari 50 perusahaan.
Tidak bisa dipungkiri bahwa yang diutamakan adalah kan plat merah ya, atau BUMN.
Ya coba dari sekarang atau misalkan di apa ya, Badan Sarana Pertahanan ya, itu harus diklarifikasi aja gitu loh.
Jadi misalkan untuk yang alutsista heavyweight gitu ya, kelas berat.
Itu mungkin adalah porsinya BUMN strategis.
Tapi mungkin swasta biar lebih fokus, mungkin lebih kepada kelas-kelas lightweight gitu loh.
Saya kira seperti itu, Mas.
Jadi jangan semuanya dicampur semua.
Sebagai industri yang dibutuhkan tentunya kepastian melakukan usaha.
Di sinilah peran pemerintah seharusnya bisa lebih berperan demi
instruksi pertahanan milik swasta

Industri pertahanan milik swasta ataupun milik negara sejatinya adalah milik bangsa Indonesia.
Oleh karena itu, pemerintah seharusnya berperan sebagai orang tua yang bersikap mengayomi dan bersikap adil terhadap keduanya.
Pemerintah harus menciptakan iklim usaha yang baik dan persaingan yang sehat di antara kedua entitas tersebut.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.